Seorang warga sipil pendulang emas di kawasan KWA Wimbon.
Kabupaten Pegunungan Bintang, Papua.
Menjadi korban kelompok kriminal bersenjata pimpinan Bocor Sobolim.
Korban bernama Aziz berusia 40 tahun.
Meninggal dibunuh dengan cara dipenggal kepalanya.
Di lokasi pertambangan emas pada Selasa malam.
Dari video berdurasi 40 menit yang direkam kelompok bersenjata,
Aziz diketahui dibunuh karena diduga seorang anggota intelijen.
Namun hal ini dibantah oleh Danrem 172 Prajawirayakti.
Brigjen J.O. Sembiring.
Menurut Danrem, korban adalah warga sipil yang bekerja sebagai pendulang emas.
Di lokasi KWA Wimbon, Kabupaten Pegunungan.
Yang berbatasan dengan Kabupaten Bovendigul, Papua.
Pekerja di pertambangan dan korban ini dibunuh cukup sadis. Dan saya pikir pihak kepolisian sudah melakukan langkah-langkah untuk pengungkapannya dan kami TNI akan mendukung kegiatan tersebut. Pada Rabu, jenazah korban yang telah dievakuasi dan diserahkan ke pihak keluarga.
Dimakamkan oleh keluarga di Merauke, Papua.
Sementara terkait konflik kekerasan yang terjadi di Papua.
Menko Polhukam Mahfud MD dalam pertemuan virtual dengan media massa pada Kamis.
Menegaskan pemerintah sudah mengetahui aksi dan aktor di balik kekerasan.
Yang dilakukan kelompok bersenjata di Papua. Pemerintah akan tegas memburu dan menindak KKB ini. Musuh kita, musuh rakyat bukan Papua, tetapi KKB yang ada di Papua yang sekarang identitasnya sudah kita ketahui. Dalam

Sesuai standar internasional karena konflik di Papua bukan hanya
Tergolong pelanggaran hak asasi manusia, namun juga kasus kriminal bersenjata yang dibalut alasan.
Politis. Tim Liputan CNN Indonesia. Bukan bunuh buang, sekarang bawa pulang kepala.